Langkah ke depan.
Mulai sekarang aku percaya, percaya, percaya, percaya banget sama kamu.
Sekarang aku salut banget sama Om Rafiq.
Serta bisa ngeluarin Bella dan juga Syifa dari rumahnya Afif.
Itu berarti anakku menjadi satu-satunya ahli waris dari.
Mereka sudah benar-benar keterlaluan.
Aku harus membuat perhitungan dengan mereka.
Mereka sudah mengusir Bella dari sana.
Aku akan turun tangan langsung, Mas.
Kita ke rumah mereka sekarang.
Lebih baik sekarang kita temukan Bella.
Setelah kita temukan Bella.
Aku akan melakukan tes DNA ulang pada Syifa.
Dengan begitu aku bisa buktikan.
Kalau Syifa adalah anak Afif.
Saya nggak mau Bella sama Syifa tinggal di jalanan.
Saya nggak akan ngebiarin mereka jadi gelandangan.
Aku di mana?
Kamu ada di rumah saya.
Kamu jadi ikutan pusing.
Jadi ikutan sama masalah mama.
Kamu lagi demam.
Kamu di sini dulu ya.
Dia tadi udah saya kasih makan.
Udah saya kasih minum susu juga.
Udah kewajiban saya untuk menolong sesama.
Itu udah saya siapin makanan di meja.
Happy karena
Sama Bella sekarang ini benar-benar.
Selama-lamanya dari kehidupan.
Kita. Au. Makanya Laura,
Harus percaya sama aku karena rencana-rencanaku selalu matang. Aku sudah memikirkan semuanya.
Beberapa langkah ke depan. Oke. Mulai sekarang aku percaya, percaya, percaya, percaya.
Banget sama kamu. Oke. Om Rafiq, Om Rafiq. Sekarang aku salut banget sama Om Rafiq. Akhirnya Om
Rafiq bisa ngalahin Reno, serta bisa ngeluarin Bella dan juga Syifa dari rumahnya Afif. Itu
Berarti anakku menjadi satu-satunya ahli waris dari keluarga Om Arta. Tidak, Kevin.
Jangan pernah kamu berpikir seperti itu. Itu bukan anak kamu. Itu anaknya Cynthia, anaknya Afif. Demi
Rencana kita ke depannya, kamu harus stop menganggap dia anak kamu. Ya, Tante setuju. Avicii anak Afif, bukan.
Dulu Bapak punya rasa sayang sama Bella, sekarang berubah jadi benci.

DNA. Tes DNA yang nggak tahu kebenarannya, Pak. Apa Bapak nggak pernah berpikir bahwa
bapak enggak pernah berpikir bahwa
Itu bisa dimanipulasi sama orang. Terlebih, Bapak tahu sendiri kan, banyak sekali orang yang nggak suka atas hubungan Afif dan Bella. Itu bisa aja terjadi, Pak. Dan saya nggak akan maafin Menjaga sampai mati.
Sampai pada akhirnya.
Saya dan anak saya di sini.
Kenapa kamu gak kembali aja sama Reno? Kan dia jelas-jelas cinta sama kamu.
Dia pasti mau ngelakuin apa aja buat kamu.
Enggak, Siti. Setelah aku tahu perasaan Reno ke aku.
Aku gak mungkin kembali ke dia.
Aku gak mau keluarga suami aku tahu.
Dan malah membenarkan rumor perselingkuhan aku dengan Reno.

Aku dan dia adalah bagian dari hidup Afif.
Keluarga aku gak tahu soal ini.
Dia itu sangat lemah.
Kalau sampai dia tahu aku diusir dari rumah mama saya.

Dan aku gak mau itu terjadi.
Iya, tapi mau sampai kapan?
Cepat atau lambat.
Ini pasti akan ketahuan.
Dan menurut aku.
Cuman Reno satu-satunya tempat yang aman.
Buat kamu berlindung.
Iya, aku tahu.
Tapi saat ini aku gak mau bergantung sama siapa pun.
Apalagi ke Reno.
Orang yang udah menyatakan perasaannya sama aku.
Kalau dia mencintai aku.
Aku gak mungkin bergantung sama Reno.
Terus sekarang rencana kamu apa?
Aku mau cari pekerjaan.
aku mau cari pekerjaan
Apa kamu tahu pekerjaan buat aku?
Aku bisa kok kerja apa pun.
Aku kerja di salon.
Besok aku tanyakan sama bosku ya.
Siapa tahu dia butuh karyawan baru.
Kayaknya saya nggak bisa kasih kamu pekerjaan.
Karena pekerjaan ini kan butuh perhatian yang penuh.
Sementara anak kamu masih kecil.
Takutnya nanti konsentrasi kamu malah jadi terganggu.
Saya janji saya akan kerja profesional.
Kalau gitu saya kasih kamu masa percobaan dulu ya.
Nanti kalau kerja kamu bagus,
Mungkin saya bisa angkat kamu jadi karyawan.
Makasih banyak ya, Mbak.
Sì.
Saya akan bekerja baik.
Mama makan dulu ya.
Jangan biarkan perut Mama kosong.
Mama gak mau makan.
Mama masih mikirin Bella.
Mama khawatir sama dia.
Mama gak tahu sekarang dia ada di mana.
Sekarang dia makan apa Mama gak tahu.
Ma, kita semua juga khawatir sama Bella.
Ibu, kami mengerti Ibu khawatir.
Aku, Mas Iko, berusaha sekuat tenaga kami untuk menemukan Bella.
Jadi ibu percaya.
Percayalah.
Kami akan menemukan Bella.
Ibu makan ya.
Kasih tahu yang lain.
Afif, tumben makannya dikit.
Kamu kan suka banget nasi goreng.
Afif, aku tambahin nasinya ya sayang.
Gak usah, Bella.
Aku udah kenyang.
Kamu aja yang makan ya.
Kenapa sih kamu masih inget-inget Bella terus?
Bella udah gak ada.
Ingat ya, Afif.
Kalau kamu ingat Bella.
Kamu juga harus ingat.
Bahwa Bella lagi mesra-mesraan sama Reno.
Mama heran deh, Pa.
Masih inget-inget aja sama Bella.
Mengganggu suasana banget sih.
Ini pergi tiba-tiba.
Pulang juga tiba-tiba.
Jangan pergi lagi ya.
Mama gak suka loh.
Oh ya, itu.
Afif kenapa lagi sih?
Biasalah urusan Bella.
Selalu saja merusak suasana.
Apalagi di meja makan.
Kan gak baik.
Kalian berdua udah makan?
Udah kenyang pasti ya di pesawat.
Dua kali sih.
kalau kita moetuk
Apa kita sudah melakukan hal yang benar?
Tapi tes DNA itu kan.
Bella dan Bu Saira mungkin benar.
Bisa aja ada kesalahan dalam laporan tes DNA itu, Pak.
Aku udah berkali-kali tanya pada hatiku sendiri.
Dan aku merasa.
Bella tidak pernah.
Mengkhianati aku, Pak.
Tapi sekarang aku sudah menyakiti hati dia.
Aku sudah membuat hatinya sakit.
Aku yang membawa mereka ke rumah.
Tapi ketika mereka diusir.
Aku hanya diam.
Dan melihat mereka.
Ayah macam apa aku ini, Pak?
Mengetuk dan memanggil namaku.
Aku diem aja?
Udah tenang aja.
Nanti juga Siva akan manggil Reno.
Dengan sebutan papa.
Gak usah sedih begitu.
Syifa ke rumah sakit.
Air panasnya.
Oh, iya, Mbak.